Budiarto mulai menarik perhatian setelah sejumlah warga mengunggah video yang memperlihatkan
Sosoknya ke media sosial. Pria asal kota Serang, Banten ini disebut memiliki kemiripan fisik dengan
Gubernur Jawa Tengah sekaligus bakal calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Pria 41 tahun ini punya penampilan serta gaya dan warna rambut serupa dengan Ganjar Pranowo.
Hal ini yang membuat sejumlah warganet sempat terkecoh dan mengira ia adalah sosok Ganjar.
Pranowo. Ari pun semakin dikenal warganet saat video yang menunjukkan keberadaannya di sebuah kampus.
Di Tangerang Selatan diunggah oleh warga beberapa hari lalu. Sering disebut mirip sosok Pak Ganjar.
Sejak kapan nih, Pak? Ya, sejak beberapa tahun yang lalu sih, di saat istri saya kan ngomong ke saya waktu dia saat posting foto.
Saya dibilang mirip gitu kan. Dan dari situlah saya lihat, mencari tahu siapa sih sebenarnya ini Pak Ganjar itu. Berarti awalnya nggak tahu, Pak? Nggak tahu saya.